Pada H-4 menjelang Lebaran, situasi tol dalam kota Jakarta terpantau cukup lengang.
Menurut data Pusat Informasi Lalu Lintas Jasa Marga, lalu lintas dalam kota lengang karena sebagian besar warga Jakarta mudik meninggalkan ibu kota.